Dulu saya sering disangka ikut pesugihan karena bisa berpenghasilan tanpa keluar rumah.
Saya kerap menjadi cibiran tetangga karena terlihat menganggur.
Tapi itu semua berubah sejak ada QRIS tanpa tatap muka.
Dengan QRIS TTM, saya bisa mengirim kode QRIS Toko kepada para tetangga.
Tanpa perlu toko fisik, saya bisa tunjukkan bahwa saya punya usaha.
Sejak pakai QRIS, omset saya meningkat drastis.
Karena para tetangga bisa melakukan pembayaran tanpa harus bertatap muka.
Dengan QRIS, cukup satu kode QR bisa dipakai untuk seluruh pembayaran.
Dengan cara pembayaran QRIS yang cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Ucapkan selamat tinggal pada tetangga nyinyirmu.
Segera daftarkan tokomu untuk pakai QRIS sekarang juga.